Saudara ke mana? Ke rumah sakit atau ke kantor provos?
Saudara ikut ke kantor.
Ke rumah sakit.
Ke rumah sakit menunggu proses otopsi.
Iya, jadi begitu ambulan datang, Pak F itu ngomongnya sudah nggak enak.
Pak Kabak, antar itu ke rumah sakit.
Oh, diperintahkan saudara FS yang merintahkan saudara.
Dalam arti saya nggak ada yang senior lagi atau yang muda gitu mas.
Karena itu kan Lebaran besok itu, saya belum bayar hewan kurban.
Jadi saya mestinya minta izin waktu itu, kok kasar begini, saya bilang ngegas kalau istilahnya.
Jadi saya antar.
Saya tanya pengemudi ambulan, lewat mana jam segini nggak macet?
Lewat tempat makam Kalibata.
Jam segini jam macet ini dalam hati saya.
Karena akhirnya saya berangkat mengawal ambulan dengan petunjuk mobil ambulan itu menuju Kramat Jati.
Di tengah perjalanan saya bingung, ini mau dibawa mana, siapa yang saya hubungi.
Kemudian Pak FS telepon, nanti ada Wakarumkit Kramat Jati yang akan menghubungi.
Karena Karumkit sedang ibadah haji.
Nah, saya di WA, silakan bawa ke kamar jenazah.
Jadi almarhum itu sempat saya bawa ke UGD dulu.
Saking saya tidak tahunya akhirnya dibawalah ke kamar jenazah.
Kamar jenazah ketemu.
Jadi saudara FS masih memerintahkan saudara ya?
Kemudian dibawa ke kamar jenazah, ketemu Dr. Farah.
Jenazah dibawa masuk ke dalam, kami tidak boleh masuk.
Singkat cerita keluarlah hasil pemeriksaan sementara ini.
Saya tidak tahu.
Saya tidak tahu.
Saudara tidak tahu?
Yang kami antar hanya surat otopsi.
Yang dari Jakarta Selatan.
Saudara nunggu sampai selesai?
Ya, saya tidak sampai selesai.
Tetapi setengah perjalanan kami mencari perintah Pak Sesro mencari baju PDU satu upacara yang.
Akhirnya dapat dari saudara adiknya, Marisa.
Dapat dari ajudannya di posko.
Ya kan itu dari dibawa oleh adiknya.
Kemudian setelah selesai jam 3 atau jam.
Pak Ferdi ngembel lagi, Pak FS.
Nadanya sudah nggak enak, sudah.
Biasanya di alma mater kami tidak ada kata kasar ini sudah.
Pak Kabak bawa barang bukti jadikan satu dengan senjata.
Di almamater ini kalau senior yang junior beberapa kesempatan.
Pak Fs itu selalu bilang.
Selama matahari tidak terbit dari utara.
Dan air laut masih asin.
Jadi kemarin ngomongnya ngegas, Pak.
Sudah dalam hati saya.
Ya kalau jenderal udah bisa ngegas ngegas senior ya.
Akhirnya saya antar juga.
Saya serahkan ke Agus Patria setelah kami mengantar jenazah ke kargo bandara.
Kami ngantar ke kargo bandara.
Kemudian kami menyerahkan barang bukti ke Pamina.
Demikian majelis hakim.
Selanjutnya saudara ikut?
Memeriksa kejadian di Paminal.
Siap tidak.
Apalagi yang saudara ketahui?
Saya hari Senin setelah apel kami dipanggil.
Untuk mendampingi Pak Karopaminal ke Jambi.
Oh, saudara ikut ke itu.
Seperti yang saudara terangkan.
Selebihnya ada lagi yang saudara ketahui?
Mulai saat itu saya tidak dipanggil lagi sama fs.
Mungkin kesel sama saya.
Ya, kami melaksanakan perintah.
Karena saya bilang walaupun saya Kombes Putut.
Saya senior Pak FS ini.
Ya, kenapa kesal dengan saudara?
Kalau merintahkan biasanya halus.
Waktu nganter barang bukti dan jenazah itu?
Pak Kabak, segera itu antar, Pak Kabak.
Saya agak ngelewat dikit.
Tapi saudara nggak tahu nggak bahwa.
Dari awal ini ada kejanggalan.
Saudara tahu nggak?
Saudara ikut di patsus?
Ikut yang mulia.
Ikut di sidang kode etik?
Ikut yang mulia.
Apa hukuman saudara?
Saya pansus 29 hari dan demosi 3 tahun yang mulia.
Demosi 3 tahun.
Saudara tidak dijadikan tersangka dalam hal ini?
Terdakwa dalam perkara ini.
Bagaimana perasaan saudara?
Kecewa, kesal, marah.
Jenderal kok bohong.
Susah nyari jenderal.
Keluarga kami malu.
Jenderal kok tega menghancurkan karir. 30.
Tahun saya mengabdi hancur di titik nadi.
Terendah pengabdian saya.
Belum yang lain-lain yang.
Polda Metro Jakarta Selatan kami.
Bayangkan majelis hakim.
Memeriksa polisi yang nakal.
Bayangkan majelis hakim bagaimana keluarga kami.
Itu ya yang saudara rasakan ya.